Masalah kebakaran Lapas Kelas 1 Tangerang Rabu kemarin tidak lepas dari persoalan klasik overkapasitas.
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli mengusulkan agar Undang-Undang Narkotika direvisi.
Namun usulan itu menemui ganjalan perbedaan pandangan termasuk di internal pemerintah.
Kalau overkapasitas harus penambahan personil, tetapi kan ini menyangkut anggaran.
Itu sebabnya saya mengatakan hulunya yang harus dikoreksi. Apa itu? Narkotika.
Biang kerok overkapasitas di lapas kami adalah overkapasitas karena warga binaan narapidana narkotika.
Selalu saya katakan sangat aneh sekali satu jenis crime, yaitu kejahatan narkotika.
Padahal ada jenis kejahatan, pembunuhan, pencurian, korupsi, penganiayaan, perkosaan.
Semuanya itu digabung, masih kalah dengan narkotika.
Saya sudah 3 tahun berturut-turut mengajukan rencana undang-undang narkotika dalam prolegnas.
Belum selesai karena apa? Masih ada perbedaan pendapat di internal pemerintah tentang itu.